Jalan penghubung antar desa di kawasan Igal, Kecamatan Mandah, Kabupaten Indragiri Hilir, Riau. Antara desa, guys. Jalan yang aslinya terbuat
Dari beton itu rusak parah.
Terdapat sejumlah lubang besar yang menganga dengan kedalaman 1,5 meter.
Oleh warga, sebagian lubang telah ditimpa batang pohon dan papan seadanya.
Agar kendaraan roda 2 masih bisa melintas.
Namun mereka yang hendak melintas harus ekstra hati-hati.
Jika tak ingin terperosok ke lubang dan jatuh ke sungai di bawahnya.
Video rekaman warga yang tengah melintas di jalan ini menjadi viral di media sosial.
Ditemui pada Rabu sore, Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR Riau mengaku
Kerusakan jalan antar desa di Kecamatan Mandah itu merupakan
Wewenang pemerintah Kabupaten Indragiri Hilir.
Dan bukan bagian dari ruas jalan wewenang Provinsi Riau.
Sepanjang tidak ada permohonan perbaikan jalan dari Pemkab Indragiri Hilir.
Dinas PUPR Riau mengaku tidak bisa membantu perbaikan jalan tersebut.
Kita jalan cuma di tepi-tepi sini, guys.
Namun terhadap jalan itu bukan merupakan ruas jalan provinsi.
Itu ruas kabupaten kota.
Terhadap perbaikan, karena itu bukan kewenangan.
Hanya dapat dilakukan melalui bantuan keuangan ke Kabupaten Inhil.
Yang memang harus diajukan oleh Bupati.
Diketahui kontur wilayah Tembilahan yang dijuluki Negeri Seribu Parit itu.
Memang dikelilingi banyak anak sungai.
Dinas PUPR Riau meminta Pemkab Indragiri Hilir.
Segera mengajukan permohonan jalan rusak.
Lewat bantuan keuangan dalam APBD Riau 2000.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.